Aku jelasin, Boy. Jadi sebenarnya.
Tadinya gue pengen balikan sama lo.
Tapi setelah gue lihat lu udah kayak gini.
Gue gak mau balikan sama emak-emak yang buncit kayak lo.
Padahal niat gue baik loh.
Malah bye.
Ini ngurusin nilai rapot lu ya.
Suaminya Adriana udah pulang belum ya?
Dia mau ngambil raport siapa ya di sini?
Tadi barusan gue ngeliat suami lu ada di sekolah gue.
Kira-kira suami lu ngapain ya di sini?
Boy ketemu sama Mas B.
Tapi kayaknya dia nggak tahu deh kalau Mas B itu mau ambil rapotnya Reva.
Berarti Boy belum tahu kalau Mas B itu bokapnya Reva.
Aduh, gue harus jawab apa dong?
Kok malah diem?
Oh, jadi lo gak mau jelasin ke gue?
Udah gak apa-apa.
Ah, sebentar dulu, Boy, sebentar.
Bukan aku gak mau jawab.
Cuma aku sedih aja.
Aku udah gak mau tahu lagi tentang mantan suami aku itu, Boy.
Kamu kan tahu sendiri kalau aku udah cerai sama dia dan aku gak pernah mencintai dia, Boy.
Jadi kenapa kamu nanyain tentang mantan suami aku dan itu
Dan itu bikin aku mengingatkan dia.

Jadi sekarang aku sedih.

jadi sekarang aku sedih
Aku udah mau lupain dia dan aku pernah nunjukin kan sama kamu surat gugatan cerai aku.
Dan aku sekarang udah gak sama dia lagi.
Jadi lo jangan sedih dong.
Gue gak ada maksud apa-apa kok.
Kamu kok gitu sih?
Udah dong, jangan nangis, Adriana.
Lagian kan lu pernah bilang sama gue kalau perceraian itu tuh dibenci sama Allah.
Lagian lo ngapain cerai sama suami lo?
Dan kamu kan tahu sendiri kalau aku gak akan pernah cinta sama mantan suami aku.
Kan kamu tahu aku cuma cintanya sama kamu, Boy.
Adriana, kan lo udah bilang sama gue kalau kita tuh cuma sekedar teman aja. Nggak lebih kan?
Maksud aku itu kemarin, Boy. Kemarin itu dulu.
Ya aku kan berharap sama kamu, jadi aku ceraiin suami aku demi kamu, Boy.
Dan sekarang kan aku sadar kalau cinta itu gak bisa dipaksain.
Jadinya ya kita kan sekarang udah berteman.
Ya mungkin aku udah ikhlasin kamu dan aku gak akan bisa cinta juga tetap sama mantan suamiku itu.
Ya mungkin belum jodoh juga, Boy.
Adriana, jodoh itu gak bisa dipaksain.
Dan itu emang rahasia Allah.
Jadi sebaiknya lo tuh jangan terlalu dekat sama nyokap gue.
Aku kan sama kamu temenan.
Begitu juga aku sama mama kamu kan juga temenan.
Iya, cuma temen.
Jadi suatu saat nanti, Adriana.
Dan lu tuh sekarang udah janda.
Tante Marissa akan tahu kalau gue itu janda.
Oh my God, ini gak boleh terjadi, ini gak boleh terjadi.
Aduh boy, tambah sakit nih gue.
Lu tau gak kenapa?
Orang tadi sempat ketemuan sama gue gak nangis kok, biasa aja.
Wah, pasti gara-gara lu tuh makanya dia nangis.
Ian, kan tadi gue udah bilang gue sempet ketemuan sama dia.
Dia tuh gak nangis, dia baik baik aja.
Mungkin pas ketemuan sama lo kali dia langsung nangis ngeliat muka lo tuh.
Gue kadang kalau ngeliat muka lo, gue pengen nangis, Yan, bener dah.
Aduh, menderita banget gue.
Lo harus mikirin gimana caranya supaya Tante Marissa bakalan tetap nerima lo walaupun lo udah janda.
Gimana kalau sebenarnya gue bener-bener hamil ya?
Aku jelasin Boy. Jadi.
Tadinya gue pengen balikan sama lo.
Tapi setelah gue lihat lu udah kayak gini.
Gue gak mau balikan sama emak-emak yang buncit kayak lo.
Jadi aku tuh sebenarnya sama Boy.
Ini gak boleh terjadi.
Gak boleh terjadi.
Gue tetap masih mau sama Boy.
Gak.
Udah capek.
Mas B, Mas B pulang.
Kamu bilang sama papi mau belajar. Kamu bilang sama papi bikin pelajaran bersama.
Biar nilainya bagus, bikin tugas, bikin ini. Kamu tahu hasilnya apa?
Hasil rapot kamu.
Papi bisa aja sih.
Dan papi punya hadiah buat kamu karena kamu menjadi juara satu.
Kita pergi ke Eropa. Oke? Oke dong, kan berdua papi.
Papi mau lihat Adriana dulu ya, sayang ya.
Kamu harus pergi ke dokter dan kamu harus diperiksa, ya.
Kamu harus diperiksa sekarang.
Kalau kamu keadaannya masih seperti ini terus.
Lebih baik Mas batalin liburan ke Eropa sama Reva.
Biar nanti liburan Reva gak ketemu sama sekali sama Boy.
terima kasih mas